Yakni pilar perdagangan, pilar rantai pasok, pilar energi hijau, dan pilar transparansi ekonomi.
Dia semakin ke sini ini semakin sering menghutang gitu.
Ustadz Hasan Makarim juga membantu menyadarkan mereka.
Memang lebih siap gitu dan mereka walaupun ya beberapa ada yang cedera, cuman secara game plan.
Tapi ya Joseph gue harap juga bisa grow up, bisa ngebuktiin juga sih. Ngebuktiin diri dia juga ya.